Ya, jika di Surabaya seorang ibu melahirkan bayi kembar empat,
Di Sidoarjo, seorang gadis harus dirawat intensif di rumah sakit karena menderita obesitas.
Di usianya yang baru 16 tahun, sang gadis kini telah berbobot 125 kg.
Yunita Maulidia, warga Sidoarjo, terpaksa menjalani perawatan medis di Rumah Sakit Sidoarjo.
Karena mengalami obesitas.
Tidak hanya itu, Yunita juga terdiagnosa mengalami pembengkakan otot jantung yang beresiko sangat fatal.
Dampak obesitas yang dideritanya juga menyebabkan Yunita tidak leluasa bergerak.
Kecerdasannya menurun hingga Yunita terpaksa harus keluar sekolah.
Orang tua mengatakan obesitas pada Yunita terjadi saat dia berada di kelas 6 SD.
Saat itu berat badannya sudah mencapai lebih dari 80 kg.
Namun tidak lama kemudian berat badannya melonjak menjadi
Kg hanya dalam waktu 2 tahun.
Menurut rencana, setelah rumah sakit berhasil menyembuhkan pembengkakan otot jantung.
Maka Yunita diharuskan untuk menjalani diet yang sangat ketat.
Gemuknya mulai umur 5 tahun.
Iya, tapi pertumbuhannya itu dikit, dikit gitu.
Terus kelas 6 itu menanjak 80 kilo. Apa keluhannya?
Keluhannya itu jalannya nggak kuat.
Satu meter setengah udah nggak kuat, capek, sakit semua gitu.
Pertama masuk ke ICCU.
Kita lakukan menangani dekomnya itu.
Kemudian kita lakukan pemeriksaan.
Ekokardiografi, USG untuk jantung, memang didapatkan penebalan otot jantung.
Meskipun menolak diwawancara, Yunita pernah mengatakan ingin kembali memiliki berat tubuh normal agar bisa kembali bersekolah.